Persiapan pengamanan menjelang pelaksanaan eksekusi tahap 3 terus dilakukan.
Selasa sore, beberapa pejabat Polda Jawa Tengah mengecek kesiapan pengamanan di Dermaga Wijayapura Cilacap, Jawa Tengah.
Dan sementara itu Polres Cilacap mengerahkan 1.400 personel gabungan untuk mengamankan eksekusi mati tahap 3 ini.
Pengecekan kesiapan pengamanan menjelang pelaksanaan eksekusi tahap 3 ini.
Dilakukan langsung oleh Direktur Sabara serta Karo Ops Polda Jawa Tengah.
Pengecekan dilakukan di Dermaga Wijayapura yang menjadi dermaga penyeberangan utama menuju Nusa Kambangan.
Selain kesiapan dermaga untuk kepentingan penyeberangan, para pejabat Polda ini juga memastikan ambulan sudah siap.
Rencananya mulai Rabu 27 Juli, areal sterilisasi di Dermaga Wijayapura akan diperluas.
Hal ini untuk memudahkan aparat yang bertugas saat pelaksanaan eksekusi mati.
Ya, ngecek lokasi, persiapan-persiapan dan SOP.
Pengawalan dan lain sebagainya.
Sementara itu, Polres Cilacap mengerahkan 1.400 personel gabungan untuk mengamankan eksekusi tahap ketiga ini.
Mereka berasal dari aparat kepolisian, termasuk regu tembak serta TNI.
Menilik persiapan yang dilakukan, diperkirakan pelaksanaan eksekusi ini tidak akan lama lagi.
Perkembangan terkini dari eksekusi mati, ada Mahardika Utama yang terus memantau di sana.
14 terpidana mati sudah berada di ruang isolasi. Sudah ada kepastian pelaksanaan eksekusi mati, Dika?
Ya baik, selamat siang Seril dan juga Puspa.
Jika kita mengacu pada Undang-Undang Nomor 2 Tahun 1964 tentang pelaksanaan eksekusi mati,
Biasanya atau mengacu juga pada pengalaman di jilid 1 ataupun juga jilid 2.
Eksekusi ini dilakukan biasanya 3 kali 24 jam setelah dilakukannya isolasi.
Nah, isolasi terjadi atau dilaksanakan pada Senin malam.
Jadi besar kemungkinan isolasi atau eksekusi tersebut.
Maksud saya akan dilaksanakan pada Jumat dini hari.
Sudah ada 14 terpidana kasus narkoba yang masuk ke dalam sel isolasi di Lapas Batu di Pulau Nusa Kambangan.
Dan memang sampai saat ini belum bisa dipastikan betul siapa-siapa saja.
Nama pasti dari 14 narapidana tersebut yang sudah masuk ke dalam sel isolasi.
Namun dari beberapa kepingan-kepingan informasi yang kami kumpulkan begitu.
Ada beberapa nama yang sudah bisa dipastikan seperti Freddy Budiman, Zulfikar Ali.
Terpidana kasus kepemilikan 300 gram heroin asal Pakistan.
Dan juga Gurdip Singh, rekannya dari kasus yang sama asal India.
Dan kehadiran dari Kedutaan Besar India pun kemarin di sini juga semakin menguatkan sinyalemen.
Bahwa memang benar ada warga negara India yang merupakan terpidana mati.
Yang dibawa dari Lapas Pasir Putih untuk dilakukan isolasi.
Namun apakah 14 nama ini nantinya akan benar-benar diisolasi atau tidak?
Atau jumlahnya berkurang ataupun juga justru bertambah, ini memang masih belum dapat dipastikan.
Karena jika kita lagi-lagi kita melihat pada pengalaman sebelumnya.
Ada nama Mary Jane asal Filipina yang sudah masuk sel isolasi.
Namun kenyataannya di menit-menit terakhir justru nama Mary Jane itu tereliminasi begitu.
Sehingga tidak masuk ke dalam daftar yang dieksekusi pada jilid kedua lalu.
Nah, pada jilid ketiga ini kami juga sempat menghubungi sejumlah kuasa hukum.
Seperti kuasa hukum dari Freddy Budiman untuk skenario yang rencananya pada siang hari ini.
Akan bertemu dengan kliennya Freddy Budiman dan berkoordinasi dengan pihak Kejari.
Di Lapas Batu, namun hingga saat ini memang belum tiba.
Dan tadi malam juga saya sempat berbincang melalui sambungan telepon dengan salah satu kuasa hukum.
Dari Titus Igweh yang disebut-sebut masuk ke dalam satu dari 14 nama.
Namun ini menjadi kontradiktif ketika kuasa hukumnya yaitu Agustina atau Susanti Agustina.
Menyatakan bahwa pihaknya belum mendapatkan notifikasi dari pihak kejaksaan.
Bahkan nama tersebut ia dapatkan dari media elektronik dan juga dari media cetak.
Ini memang di luar kebiasaan karena biasanya ketika seorang narapidana sudah masuk ke dalam sel isolasi,
Mereka berhak untuk diberitahu baik itu keluarganya ataupun juga pihak kuasa hukumnya.
Dan kemarin juga ada sejumlah pertemuan dengan kuasa hukum dari sejumlah narapidana dengan pihak Kejari.
Dan juga dari narapidana yang menjadi klien mereka.
Ya, Dika, jika tadi Anda mengatakan Mary Jane dieksekusi mati sebelumnya bisa ditunda seperti itu.
Apakah Anda mendapatkan informasi bahwa dalam eksekusi mati kali ini
Freddy Budiman juga mungkin bisa ditunda eksekusi matinya.
Ya, segala kemungkinan memang masih bisa terjadi karena masih ada satu lagi proses hukum yang masih tersisa.
Yang masih dimiliki kesempatannya oleh Freddy Budiman yaitu mengajukan gerasi.
Dan kemarin saya juga sempat berbincang dengan Untung Sunario melalui sambungan telepon bahwa
Ada kemungkinan bahwa pihaknya akan mengajukan gerasi ke Presiden.
Tapi apakah gerasi ini nantinya akan diterima atau ditolak?
Atau justru hanya sebagai upaya untuk mengundur-undur waktu saja?
Ini juga memang masih belum bisa diketahui.
Tapi jika kita lihat lagi beberapa gerasi yang diajukan oleh terpidana mati.
Baik itu oleh Ogbina atau beberapa narapidana dari benua Afrika begitu yang mengajukan gerasi.
Pada masa pemerintahan Jokowi ini tidak ada satupun yang diterima gerasinya alias semuanya ditolak.
Dan bukan tidak mungkin eksekusi ini juga akan dilakukan dalam waktu yang dekat begitu.

apakah pemerintah saat ini atau presiden jokowi dodo tidak memberikan terima gerasi

terhadap kejahatan narkotika begitu
puspa dan seril
Baik, tentunya kami akan menunggu kabar lebih lanjut.
Dan terima kasih banyak Mardika Utama yang melaporkan langsung dari Cilacap, Jawa Tengah.